Ke sini terus tidak bisa lagi kembali ke sana bagaimana? Makanya sekarang kita harus
Berhemat, tidak boleh menghambur-hamburkan uang, ya. Nah, sekarang Papa juga lagi belajar untuk mengurus.
Kamu, Dedi. 300 ribu per orang? Iya, itu untuk masuk ke area fantasinya. Nah, kalau mau masuk ke gerbang.
Utamanya itu bayar lagi 25.000. Ada lagi? Jadi total per orang 300.
Jadi buat masuk aja harus ada sejuta. Iya, Kang. Ya Allah. Saya pikir berikut ongkos.
Bolak-balik Ciraos Arena Fantasi teh cukup 500 ribu, sob. Saya harus nyediain uang berapa tuh? Pengen.
Piknik, pengen nyenengin Denny sama Engkom, pengen nenangin pikiran. Gimana mau nenangin pikiran?
Kalau ngabisin uang 1 juta mah, sob. Coba kamu cek, bisa nggak masuknya teh pakai surat.
Keterangan tidak mampu. Ya nggak bisa tuh, Kang. Ini kan tempat hiburan. Belum makan. Belum jajan Denny.
Beli ini, beli itu, beli baju buat engkom. Bisa-bisa habis 2 juta, Sob.
Juta habis dalam satu hari. 2 juta teh bisa beli motor second. Komisi rumah teh berapa tuh, Sob?
Oh, gini aja, Kang. Gimana ajak jalan-jalan dirinya ke Bogor aja? Kan bisa ke Kebun Raya Bogor. Nah,
Pulangnya terus beliin Denny baju sama Ceengkom. Ya paling habis 500 ribu. Saya udah terlanjur janji.
Mungkin benar kata Pak Ustadz, bukan doanya yang salah, tapi teh pekerjaannya.
Pak Ustadz, wajah Kusoy ganteng.
Ustadz juga wajahnya ganteng.
Ganteng dan berwibawa. Iya.
Kalau musola ini bisa dibangun menjadi masjid yang besar.
Kusoy ini bisa menjadi terkenal, Pak Ustadz?
Bisa menjadi bintang iklan.
Pak Ustadz juga bisa.
Orang-orang yang ilmu agamanya tinggi seperti saya.
Tugas dan kewajibannya adalah.
Menghilangkan sifat-sifat keduniawian dalam diri masyarakat.
Menghilangkan keinginan mengejar kebendaan.
Kalau ustadz seperti saya ini jadi bintang iklan.
Justru saya menyuruh masyarakat untuk berlomba-lomba membeli barang yang saya iklankan.
Menyuruh masyarakat mengejar duniawi.
Tokoh masyarakat seperti saya.
Orang yang punya ilmu agama seperti saya ini.
Beda tanggung jawabnya sama kalian.
Betul, Pak Ustadz.
Terima kasih sudah mengingatkan saya, Pak Ustadz.
Kalau bukan saya.
Yang mengingatkan siapa lagi?
Ilmu saya lebih tinggi dari kamu, Kusoy.
Betul, Pak Ustadz.
Insya Allah maksudnya.
Sekarang kita harus berhemat.
Tidak boleh menghambur-hamburkan uang.
Sekarang papa juga lagi belajar untuk mengurus kamu, Debbie.
Makanya kamu juga harus mau belajar diurus sama papa.
Kontrak mama tahun depan itu habis.
Kalau kontraknya tidak diperpanjang, kan yang repot papa juga.
Kalau kayak gini, kita nggak bisa sombong lagi dong sama Om Aceng sama yang lainnya.
Oh, kalau itu harus.
Sapa dulu dong papanya.
4,4. Aduh.
War, kamu itu harus belajar usaha sendiri.
Nanti kalau misalnya papi bantuin kamu.
Nanti kamu lama-lama tergantung sama papi.
Jadi laki-laki tuh harus bisa mandiri dong.
Sampai bisa, harus bisa.
Sekali, dua kali, akhirnya terus terusan.
Udah belajar sendiri sana.
Gampang kok kasih ke papi.
Negara Surya itu di mana, Pak?
Negara Suriah itu adanya.
Di Arab Saudi.
Tapi beda negara, sayang.
Suriah itu bikin negara sendiri.
Emang boleh begitu, Pak?
Mestinya kan nggak boleh.
Masa presidennya dua?
Negara Arab Saudi itu gak punya presiden atau sayang.
Oh, berarti kalau Raja boleh dua, Pa?
Ya boleh atuh.
Mungkin dulu rajanya itu kembar.
Dua-duanya itu ingin jadi raja.
Bapaknya Raja Kembar itu baik sama anaknya.
Negara Arab Saudi itu dibagi dua.
Satu, negara Arab Saudi.
Kedua, negara Arab Suriah.
Papa pintar, ngerti sejarah.
Itu kan sinetron kisah harta warisan itu.
Diambil dari kisah nyata kerajaan Arab Saudi sama kerajaan Arab Suriah.
Papa juga sayang sama Jennifer.
Sekarang Papa cerita.
Si Kancil sama Raja Surya.
Iya, Pak. Jeniper senang.

krimyar bagi thai